Seperti dirimu. Seorang ibu yang senang mengumbarkan keburukan.
Bah, akan aku bungkam mulutmu, anak kecil.
Putriku, jangan.
Tahan, Nak. Biar Bunda yang menghadapinya.
Pendekar Selendang Merah.
Sudah lama sekali aku mendengar nama besar itu.
Dan sekarang aku akan membuktikan bahwa nama besarmu hanyalah omong kosong.
Aku akan membuatmu bertekuk lutut di hadapanku, Subang Larang.
Dengan senang hati.
Jangan sampai kau menyesal sudah menantang.
Ternyata jurusmu cukup tangguh, Subang Larang.
Tapi jangan senang.
Karena kamu belum pernah merasakan jurus tenaga dalam.

Kau menghindar, Nyai. Bukankah kau
Ingin membuatku bertukuk lutut di depanmu.
Ternyata kehebatan pendekar selendang merah.
Bukan isapan jempol belaka. Baiklah, aku harus menggunakan.
Gunakan cara lain untuk mengalahkannya.

jangan sampai kau menyesal sudah menentangku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Putriku!
Ibu.
Lepaskan ibundaku.
kau menghindar nyai

Berlututlah. Cepat berlutut.

Kau tidak usah memerintah. Cepat lakukan.
atau aku akan membunuh bunda
jangan lagi dikutriku
kau tidak usah memberitah
Aku mohon jangan sakiti ibundaku.
Sekarang kamu harus meminum ramuan ini.
Jangan, putriku, jangan.
Jangan, itu racun, itu bisa membunuhmu. Jangan, Nak.
Ayo cepat minum atau aku akan menghabisi bundamu.
Baiklah, aku akan meminumnya.
Aku mohon, jangan sakiti ibundaku.
Kalau kau tidak ingin bundamu mati.
Maka kau harus mati terlebih dulu.

Aku

Aku
Ibunda, Ibunda.
Tolong lepaskan ibunda.
Tolong aku, Ibunda. Tenanglah, Ibunda akan membebaskanmu. Raka.
Terima kasih, Rai.
Kamu datang di saat yang tepat, adikku.